Bangun pagi tidak lupa selfie.
Mari buka pintu gerbang.
Menopang ekonomi negeri.
Dibuka dengan pantun dan riuh tepuk tangan peserta seminar.
Sandiaga Uno mengajak para milenial untuk lebih kreatif.
Dalam menangkap setiap peluang dan tantangan.
Di tengah perang dagang antara Amerika dan China saat ini,
Para generasi muda Indonesia justru memiliki peluang besar.
Untuk menciptakan lapangan kerja.
Para milenial ini harus berani membangun usahanya sendiri.
Karena keberanian dan kreativitas itu merupakan salah satu langkah.
Menangkap peluang dan menjawab tantangan ekonomi global.
Selain itu, dengan mampu menciptakan usaha sendiri,
Langkah tersebut sejalan dengan program prioritas pemerintah.
Yang menginginkan percepatan membuka lapangan kerja.
Saat ini beberapa sektor usaha yang peluangnya masih terbuka.
Untuk generasi muda adalah kesehatan, pendidikan, energi, dan pariwisata.
Banyak milenial yang tertarik di sektor pariwisata dan Jawa Timur.
Memiliki potensi tersebut untuk dikembangkan.
Seperti berkembangnya desa wisata yang sudah ada di Jawa Timur.
Pengembangan wisata di Jawa Timur ini luar biasa.
Saya melihat dengan pendekatan desa wisata.
Dengan pendekatan bagaimana destinasi-destinasi wisata.
Yang sudah terkenal seperti Banyuwangi, Bromo, dan tempat-tempat lain.
Yang ada di Jawa Timur ini bisa menopang.
Karena pariwisata itu multiplier efeknya besar sekali.
Untuk penciptaan lapangan kerja.
Kita lihat juga pariwisata itu bisa mampu untuk mendorong multiple sectors.
Akan berbagai sektor yang akan tumbuh berkembang.
Karena didorong oleh pariwisata yang berkembang kita.
Tak hanya pariwisata, ekonomi syariah mulai menjadi arus baru pertumbuhan ekonomi global.
Sehingga dengan pengembangan wisata syariah menjadi peluang baru.
Dalam seminar tersebut, Sandiaga juga melakukan tanya jawab dengan peserta seminar.
Seminar ini merupakan seminar internasional yang membahas fenomena ekonomi global.
Ardia Putri, Gancar Wicaksono.
Surabaya, Jawa Timur.